Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyatakan.
Vaksinasi COVID-19 perdana akan dimulai Rabu 13 Januari mendatang.
Seperti dikutip dari keterangan pers Kementerian Dalam Negeri,
Presiden Joko Widodo akan menjadi orang pertama yang akan disuntik vaksin.
Selain Jokowi, vaksin juga akan disuntikan ke para menteri Kabinet Indonesia Maju.
Budi menjelaskan, vaksinasi juga dilakukan di 34 provinsi pada hari yang sama.
Ia meminta kepala daerah mengikuti proses vaksinasi.
Agar masyarakat percaya dengan vaksin COVID-19.
Ia juga memastikan vaksin akan diprioritaskan untuk tenaga kesehatan.
Saat ini, vaksin telah tiba di banyak daerah di Indonesia.
Di Padang, lebih dari 36 ribu dosis vaksin telah tiba pada Rabu pagi.
Dan langsung disimpan di gudang vaksin milik Dinas Kesehatan Sumatera Barat.
Di Kalimantan Barat, sebanyak 10.000 vial vaksin juga telah tiba pada Selasa siang.
Vaksin masih disimpan di Dinas Kesehatan menunggu surat izin penggunaan vaksin.
Sementara di Palu, Sulawesi Tengah, 11.000 dosis vaksin telah tiba pada Selasa pagi.
Pengangkutan vaksin menuju instalasi farmasi Dinkes Sulawesi Tengah.
Mendapat pengawalan ketat Direktorat Lalu Lintas.
Dan Satuan Brimob Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah.
Tim Liputan CNN Indonesia.